DPP PDI Perjuangan DKI menjajaki Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi untuk dibawa sebagai calon gubernur DKI Jakarta periode mendatang.
Tim PDIP yang dipimpin langsung oleh Ketua Fraksi PDI Perjuangan DPRD DKI Gembong Warsono ini tak lain datang untuk menjajaki sosok yang akan diusung dalam Pilkada DKI periode mendatang.
Oleh PDIP, Hendrar Prihadi dianggap sebagai kader yang berhasil menjadi kepala daerah.
Di sisi lain, permasalahannya di kota Semarang dan juga Jakarta pun dinilai tak jauh berbeda.
Sampaikan bahwa persoalan Jakarta kayak gini loh. Nanti kalau sampai dolan ke Jakarta juga kaget bahwa persoalan Jakarta kayak gini, kan gitu. Artinya apa? Teman-teman ya terjemahkan sendirilah kalau kan gitu loh. Teman-teman terjemahkan sendiri lah kan gitu. Gitu loh. Gitu loh. Ya? Ya Pak Haji. Kalau itu yang terbaik buat rakyat Jakarta.
Kenapa tidak? Kita ini harus melakukan yang terbaik pada saat penugasan.
Kalau penugasannya di wali kota ya lakukan terbaik sebagai wali kota.
Jadi jangan aneh-aneh, jangan membayangin yang enggak-enggak, karena kita ada dalam sebuah struktur sistem yang jelas di PDI Perjuangan ini.